Pemerintah mengeluarkan surat persetujuan impor jagung 100 ribu ton.
Surat persetujuan dari Kementerian Perdagangan ini merupakan rekomendasi dari Kementerian Pertanian.
Persetujuan impor sudah dikeluarkan Kementerian Perdagangan sejak 16 November lalu.
Proses impor jagung berasal dari Argentina dan Brasil ini membutuhkan waktu sekitar 40 hari.
Impor jagung akan dilakukan dalam dua tahap.
Tahap pertama sebanyak 70 ribu ton dan tahap kedua 30 ribu ton.
Sementara jagung impor diharap paling lambat masuk pada Januari 2000.